Viral di media sosial seorang calon haji berusia 95 tahun asal Majalengka yang mendadak minta pulang karena teringat ayamnya yang belum diberi makan.
Keinginan Abah Juhani direkam oleh salah seorang petugas haji bernama Yuyut Aspiyudin.
Dalam rekaman video, dengan sabar seorang pramugari maskapai Saudi Arabian Airlines berusaha menenangkannya.
Yuyut menyampaikan kondisi Abah Juhani yang mengalami demensia bisa ditenangkan.
Ia saat ini sudah bisa menjalankan ibadah haji dengan hikmat.